Vokalis band Noah Nazril Irham dan juga YouTuber Risa Saraswati hari ini kembali menjalani
Vaksinasi tahap kedua di Rumah Sakit Ibu dan Anak RSKIA Kota Bandung. Selama 14 hari usai
Menjalani penyuntikan vaksin pertama, Ariel mengaku tidak mengalami efek samping serius yang berdampak.
Pada kesehatannya. Itu sebabnya Ariel mengaku lebih santai saat menjalani penyuntikan kedua.
Kalau dari penyuntikan yang pertama, itu sebenarnya nggak kerasa apa-apa, cuma kerasa.
Malam jam 8 malam memang lumayan ngantuk, nggak seperti biasa. Sisanya sih nggak.
Ada yang aneh. Hari kedua kerasa hampir kayak saya kira demam pas bangun tidur hari.
Kedua saya kira demam, saya bangun langsung cek termometer, ternyata masih 36.
Adapun Risa Saraswati melalui laman Instagramnya turut membagikan proses vaksin.
Yang ia jalani. Mulai dari observasi, cek tensi darah hingga saturasi oksigen, dilanjutkan dengan
Proses vaksinasi. Usai divaksin, Risa masih tetap harus menunggu selama 30 menit. Risa sendiri
Mengaku selama proses vaksinasi tahap 1 ataupun tahap 2 yang telah ia jalani, ia tidak merasakan efek samping yang
Mengkhawatirkan usai divaksin hanya merasakan lapar dan mengantuk. Dari kemarin saya vaksin cuma ngantuk aja, yang gejala yang paling.
Kerasa itu pun hanya satu hari setelah vaksin aja, terus udah itu udah aman semuanya. Yang kedua ini gimana? Yang kedua.
Sama aja sih semuanya, prosesnya, screeningnya sama semuanya, nggak ada yang berbeda.

ketika cepat sesuatu yang merasa yang ingin diberikan kor personally wireless com maka
umlagej dan pemimpin itu mel insanity the material divulga benar sebenarnya ada banget semua asas

jadinya oke oke gitu
Selain Risa dan juga Ariel Noah,
Sejumlah pejabat Kota Bandung juga kembali mengikuti vaksinasi tahap 2 ini.
Vaksin tahap kedua, bosku, di Puskesmas Nglembak.
Bareng Dinas Kesehatan Sleman.
Dokter sekaligus influencer Tirta Mandira Hudhi.
Hari ini juga mendapatkan vaksin COVID-19 tahap kedua.
Ia membagikan proses vaksinasi melalui laman media sosialnya.
Sebelumnya, pada Kamis 14 Januari lalu,
Dr. Tirta bersama Bupati Sleman Sri Purnomo.
Dan juga sejumlah pejabat Kabupaten Sleman menerima vaksinasi tahap pertama.
Pada saat itu, Tirta mengaku merasa lapar usai menjalani penyuntikan vaksin.